Pencapaian kinerja sektor pertanian pada 4 tahun kinerja Jokowi dan Jusuf Kalla.
Mengalami perkembangan kinerja yang signifikan seperti peningkatan ekspor dan investasi pertanian.
Serta surplus beras mencapai 29,50 juta ton selama tahun 2018.
Sekretaris Jenderal Kementerian Pertanian Syukur Iwantoro mengatakan
Peningkatan produksi pertanian sebagai dasar mewujudkan ketahanan pangan.
Menunjukkan progres yang signifikan.
Hal tersebut bisa dilihat dari peningkatan ekspor.
Seperti semakin menggeliatnya ekspor nanas, manggis, atau hasil hortikultura lainnya.
Selain itu, para investor juga semakin nyaman berinvestasi di Indonesia.
Sehingga investasi meningkat.
Selain inflasi dan investasi juga mengalami surplus beras sebesar 29,50 juta ton selama 2018.
Sehingga dapat menurunkan angka kemiskinan di pedesaan.
Berbicara masyarakat di pedesaan berarti hampir 70 lebih dari 80, 75% masyarakat pedesaan.
Bekerja sektor pertanian.
Berarti kalau kemiskinan pedesaan menurun secara signifikan.
Artinya petani di pedesaan juga merasa sejahtera dengan adanya.
Lonjakan-lonjakan produksi yang signifikan ini.
Syukur juga terus optimis melakukan peningkatan di bidang pertanian.
Dan berharap peningkatan ini bisa berdampak untuk ekonomi dan kesejahteraan petani serta konsumen. Penurunan rupiah kita batasi. Tapi bisnis di bidang pertanian justru ini menjadi.
Survei BPS menunjukkan pertumbuhan ekonomi triwulan 2.
Menyatakan kontribusi pertanian pada laju domestik bruto mencapai 13,63%.
Sehingga data ini menunjukkan industri pertanian ada pada posisi kedua teratas.
Setelah industri pengolahan.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News masih akan kembali setelah jeda berikut ini.